Wah, betul nggak ada motornya nih.
Karena gue gak akan pernah putusin lo.
Udah sampai turunin gue.
Ya gue mau anterin lu lah.
Enggak perlu.
Gue yakin kaki lu tuh pasti masih sakit.
Lan, lu gak usah sok jagoan.
Kalau lu masih marah sama gua.
Lo liatnya ke arah luar aja.
Gue gak bakalan ngomong sama lo karena gue lagi marah banget sama lo.
Jadi gue bisa konsen nyetir.
Gak dengerin lo ngoceh atau marah-marah.
Aku jatuh hati padamu.
Dan ku bahagia karena kau masih di sisiku, tetap menjadi milikku.
Walaupun aku masih belajar menikmati syahdu rindumu.
Jangan pernah meminta janji.
Agar kau selalu kusayangi.
Tanggung jawab cintaku adalah nyawa.
Meskipun tak sempurna.
Cie, udah gak marah nih.
Ngaco. Gue masih marah sama lo.
Tapi gue butuh kepastian dari lo.
Lo kenapa diem aja dari tadi?
Kenapa lo gak ngasih penjelasan apa apa sama gue?
Saat lo jadi Gibran,
Lu bilang sama gue jangan berasumsi.
Dan nyuruh gue minta penjelasan.
Tapi sekarang kenapa lu diem aja?
Lan, matahari nggak perlu ngomong kalau dia bersinar.
Langit juga nggak berisik.
Menyatakan kalau dia tinggi.
Karena lo akan tahu dengan sendirinya.
Begitu juga dengan semua kecurigaan lo sama gue.
Nanti lo akan tahu dengan sendirinya.
Dan pelan-pelan, gue akan kasih semua buktinya ke lo.
Absen aku gara-gara cewek kemarin ah. Bayang-bayang.
Yang terus mukanya. Oh, mana sih lampunya?
Lagi. Eh, duh, ih. Udah pulang rupanya si.
Roman. Tapi tak kudengar pula.
Wah, betul nggak ada motornya.

Lumayan.

udah pulang rupesya roman

wah kesempatan aja
Kau.
Ih.
ihh takut sih lo
Jadi kau maling?
Gue ke sini ke kosannya Roman cuma mau ngambil barang-barang gue yang ketinggalan.
Terus gue ngapain gelap-gelapan kayak gini?
Kalau gue tahu sakarnya di mana buat nyalain lampu.
Gue juga gak mau gelap-gelapan kali.
Ampun. Ampun.
Masih mau kurang ajar sama gue, ha?
Masih mau nyolek-nyolek gue?
Enggak. Enggak. Eh.
Lo gak usah sok kecakepan deh.
Aku cakep, kau aja nggak bisa ngeliat muka aku bersinar kayak gini.
Eh, kata siapa lo cakep, hah?
Cantik-cantik galak kali ya.
Sekali dibantingnya aku.
Dua kali tangan aku kena.
Kalau gitu gue.
Pulang ya. Aman. Hati-hati ya. Udah sana.
Cepetan masuk.
Bagai busur panah yang kau
Cintamu masih tetap nafasku.
Hati-hati tuh lo, bukan gue.
Lepaskan ke jantung hatiku.
Harusnya hati-hati tuh lo.
Saat ku kecup manis bibirmu.